Pergi, Be. Jadilah. Dih, lu kagak apa-apa kan gua tinggalin? Ulu ulu nggak apa-apa atuh, Be.
Kayak sama siapa aja, tenang aja. Saya juga mau pulang, Be. Iya. Ayo dah. Ya, be.
Pur, Pur. Tadi bilangnya nggak lemes. Sekarang kerjanya nyender lagi.
Put, bikinin puding buat Bang Udin. Lu tahu aja kesukaan si Udin.
Ngapain ke sini? Bukannya lu yang nanya.
Mestinya nyak yang nanya. Lagi ngapain lu di sini? Nyak nanyanya jangan dibalik-balik. Bikin pusing.
Aja. Mendingan lu sekarang pulang. Ngapain pulangnya? Kan belum maghrib. Ada emput di rumah.
Udin mau ke parkiran dulunya. Kagak usah. Lu ikutnya pulang. Mot, emangnya kamu nggak capek, Mot?
Nanti kamu ikut lagi sama bis yang arah ke sini.
Nanti gue gak kuat puasa.
Tadi katanya mau koran kamu laku lebih banyak.
Sekarang ikutin aja semua caranya.
Din, lu ngapain berdiri aja?
Put, nyak tinggal ke belakang dulu ya.
Bang Udin sehat?
Kok Bang Udin nggak nanyain kabar Emput?
Alhamdulillah sehat, Bang.
Ini masih bisa tersenyum.
Ojek, Neng. Iya, Bang. Ke mana?

Maaf ya, saya nggak.
ah subtitles masih telat kan
Ngobrol. Udah jalan sono.
Ngomong mulu.

kayaknya sama sya
Berangkat.
Ya, gue mau tanya-tanya aja dah.
Kagak sholat juhur dulu, Be.
Ntar aja sekalian di masjid.
Emang boleh puasa meriksa gigi?
Ya kalau cuma periksa sama tambal mah.
Bang Udin suka puding.
Katanya Bang Udin suka puding.
Nyak kagak tahu.
Emput tanya nyak dulu ya.
Iya, tadi Emput bawain puding.
Buat Bang Udin.
Mau ke mana, Bang?
Bang Udin kerja.
Ulu ulu, Babe mau ke mana?
Gue lagi nunggu si Ojak.
Gue cuma susah kalau makan deh.
Kagak ada giginya.
Iya. Stop.
Pasang giginya yang.
Permanen aja, Be.
Kagak bisa dilepas.
Ya enggak tuh, Be.
Kayak gigi asli.
Jadi pergi, Be.
Lo gak apa-apa atuh be.
Kayak sama siapa aja.
Saya juga mau pulang, be.
Tadi bilangnya nggak lemes.
Sekarang kerjanya nyender lagi.
Tadi kan ada tiga, Tis.
Kalau ada Tika gue lemes.
Cakep juga ya, Mas Pur.
Lu gak usah.
Mau ke rumah Laras ya?
Kok Mas Pur nanyanya ke arah situ sih?
Tis, buat gue aja, Tis.
Terus buat saya apa?
Ntar duitnya buat lu.
Sama Purnomo aja.
Baik, baik.
Gaya banget kayak anak muda aja.
Biar gue bisa makan enak.
Terus dokter giginya mau yang di mana?
Lu tahu kagak?
Taunya di rumah sakit.
Jangan yang rumah sakit.
Yang deket sini aja.
Ya udah, yang di rumah sakit aja.
Ya. Kok harus skor, Kak?
Mas Pur, mau nggak anterin ke Laras beli shampoo?
Boleh, ke mana? Ke warung apa minimarket?
Ke mana aja yang deket.
Ayo. Bentar ya, muter dulu.
Kenalin, ini teman kantor.
Kalau gitu tinggal dulu.
Maaf, tarikin dulu boleh nggak?
Mak, kejunya nggak langsung dimasukin ke adonan aja.
Ntar aja, taruh di kulkas dulu biar kagak lumer.
Mbak Surti, Lebaran ke Jawa lagi.
Kayaknya enggak, Mbak.
Berarti kita sama-sama di sini ya.
Kalau gitu main aja ke sini.
Iya, ntar aku main ya, Mbak.
Tat, ngobrol mulu. Ntar keburu sore.
Iya, Mak.
ntar aku main
Ini.
Tadi katanya kamu warung mana aja yang penting deket.
Tapi warungnya kecil.
Kamu tanya aja dulu, ada apa enggak.
Ada shampoo sejuk.
Manggangnya.
Ini baru setengah mateng, Pok.
Di catatan emak.
Kue setengah matengnya nanti dilumurin sama telur.
Terus nanti pakai keju.
Baru di oven lagi.
Kok nggak langsung diolesin aja, Mas?
Sebelum masuk oven.
Mak sekarang mau pakai cara yang ini.
Katanya hasilnya bisa lebih bagus.
Apa bedanya, Mak?
Potati gak liat-liat sih.
Kan adonannya baru diangkat dari oven, Pok.
Lagian lu main asal comot aja.
Ini kue orang.
Kan Mas Pur udah nganterin saya ke warung.
Kalau cuma nganterin doang.
Gak.
Usah.
Gak enak ah.
Nanti kalau kamu butuh apa-apa.
Atau mau ke warung.
Atau kamu mau beli apa-apa.
Telepon apa SMS gue aja ya?
Teleponnya Mas Pur.
Nomor kamu berapa?